Mahkamah Konstitusi mengabulkan satu permohonan penarikan gugatan uji materi.
Soal syarat usia minimal calon presiden dan wakil presiden.
Hal ini disebabkan karena pemohon menyampaikan surat permohonan pencabutan perkara.
Pada tanggal 7 Agustus 2023, padahal sidang baru berjalan dua kali.
Sebelumnya, gugatan ini diajukan oleh warga sipil bernama
Hite Bandengan Lumbang Torowan dan Marsen Lumban Batu.
Yang ingin mengubah syarat usia minimal Capres-Cawapres semula 40 tahun menjadi 30 tahun.
Alasan pencabutan permohonan gugatan ini disampaikan oleh kedua pemohon.
Setelah mendengarkan nasihat yang disampaikan Hakim MK pada sidang pemeriksaan pendahuluan.
Pemohon menilai bahwa pokok argumentasi yang diajukannya masih dinilai lemah.
Berdasarkan rapat permusyawaratan hakim.
pada tanggal tujuh agustus dua ribu dua puluh tiga
6 September.
Ketua Hakim MK Anwar Usman.
Menyimpulkan bahwa pencabutan atau penarikan kembali permohonan ini.
Beralasan menurut hukum.
Sehingga permohonan pencabutan gugatan dikabulkan oleh Majelis Hakim MK.